Ratusan massa dari Front Pembela Islam, GNPF Ulama, serta Persaudaraan Alumni 212 yang berunjuk rasa.
Tertahan barikade kawat berduri di depan Gedung Sapta Pesona Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Massa tak mendapatkan izin untuk menyampaikan aspirasi di depan Istana Negara.
Akibat penjagaan ketat dari petugas gabungan TNI Polri sejak kerusuhan massa yang terjadi pada Kamis lalu.
Massa menyampaikan penolakan terhadap RUU Cipta Kerja, RUU Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, BPIP,
Pilkada di tengah pandemi COVID-19, hingga ingin melengsarkan Presiden Joko Widodo dari jabatannya.
Unjuk rasa yang berlangsung dari siang hingga sore ini berlangsung kondusif.
Namun, ada massa lain yang melakukan aksi yang justru memicu kerusuhan.
Polisi kemudian memukul mundur peserta aksi yang terkonsentrasi di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Massa kemudian bisa didorong ke kawasan Tanah Abang oleh aparat keamanan.
Jam 1 sampai jam 4 anak NKRI selesai, mereka dengan tertib membubarkan diri.
Nah, ini merupanya dimanfaatkan di antara masa ini kelompok anarko ini.
Kemudian mereka langsung seolah-olah berganti gitu kan, melempari petugas kami.
Dalam hal ini petugas ini TNI dan polisi.
Yang ada di sekitar patung kuda ini.
Polisi mengamankan sejumlah orang dan barang bukti seperti ketapel dan bom molotov.
Sebagian besar orang yang diamankan berstatus pelajar dan pengangguran.
Mereka berasal dari Jakarta dan daerah penyangga seperti Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.